Mandi udah, tinggal ganti baju terus dandan.
Kira-kira Mas Al masakannya jadi nggak ya?
Udah lapar lagi. Harusnya tadi tuh mesen online aja.
Biar langsung datang langsung makan, nggak perlu harus nunggu.
Mending kalau jadi, kalau enggak makanannya gimana?
Nanti ujung-ujungnya pesan online lagi.
Ya dokter, dokter mau ke sini kok.
Suruh dokternya cepet-cepet datang ke sini ya.
Iya, dokter akan secepatnya ke sini.
iya tahan tahan
Kalau dokternya lama nanti kita langsung ke rumah sakit ya.
Kepala saya sakit.
Bu Andin, dokternya sudah sampai.
Ya, tadi suami saya pingsan, Dok.
Ini boleh diperiksa dulu nggak?
Saya periksa dulu ya, Pak.
Tadi Pak Aldebaran kenapa, Bu?
Dia tuh tadi tuh sempat naik naik kuda, terus.
Saya jatuh dari kuda.
Tadi saya naik kuda.
Kudanya memang mungkin lagi.
Saya juga nggak tahu lagi kenapa.
Saya periksa ya.
Ya.
Tarik nafas lagi.
Ini.
Ini perlu harus dibawa ke rumah sakit nggak ya, Dok?
bentar ya bu
Bu.
Saya periksa dulu.
Buka matanya, Pak.
Ada pusing atau muntah?
Kalau pusing tadi sempat.
Ya gitulah.
Suka tiba-tiba muncul terus hilang.
Cuman nggak masalah, nggak apa-apa.
Berdasarkan pemeriksaan saya.
Pak Aldebaran baik-baik saja, Bu.
Tidak ada masalah yang serius.
Tidak ada pusing dan muntah juga kan?

hanya luka luar saja
Baik-baik aja kelihatannya gimana?
Tapi aku panik, Mas.
Masa kamu biasa aja, apalagi tadi itu Mas Al sempet pingsan.
Sepertinya Pak Aldebaran hanya shock, Bu.
Oh ya dok, kalau perlu dibawa ke rumah sakit.
mungkin saya bisa langsung bawa ke rumah buat anak anak
Lagian kamu ngapain di sini?
Saya kan bilang gak usah ditemenin.
Kamu harusnya bilang makasih kalau bukan dari karena Pak Randy.
Aku juga nggak tahu kalau kamu jatuh, Mas.
Pak Randy yang bawa kamu ke sini.
See, sepertinya Pak Al memang baik-baik saja, Pak.
Kalau begitu Bu Andin, Pak Al, saya permisi.
Ya, terima kasih banyak ya, Dok.
Makasih banyak ya, dokter.
Terima kasih.
Masih di sini.
Gak mau pulang kamu?
Kondisi saya kan baik baik aja.
Gak usah di sini lah.
Kan kamu tahu saya cuma mau berdua sama Andin.
Gak usah datang ke sini.
Bapak kan baru saja cedera, Pak.
Iya, saya tahu. Terus?
Saya takut akan terjadi sesuatu lagi setelah ini, Pak.
Oh, jadi kamu mau setelah saya jatuh dari kuda, saya dapat sesuatu musibah lagi, maksudnya gitu?
Enggak, bukan itu maksud saya.
Maksud saya Pak Al dan Bu Andin kan hanya berdua di sini, Pak.
Ya kalau misalnya takutnya terjadi sesuatu yang memang harus butuh pertolongan segera.
Takutnya Bu Andin malah jadi panik, Pak.
Ya kalau panik kan memang Andin dari dulu panikan orangnya.
Saya nggak masalah kok di sini, nggak apa-apa.
Saya baik-baik aja, Randy.
Atau mungkin saya bisa, Pak, nginep di sekitar villa sini untuk berjaga jaga.
Saya terima kasih kamu datang ke sini.
Ya mungkin kejadiannya memang pas. Jadi kamu bisa nolong saya, terima kasih banyak.
Tapi saya nggak perlu dikawal.
Kalau memang ada apa-apa, saya pasti ngobrol sama kamu.
Saya pasti telepon kamu, biasanya begitu kan?
Cuman untuk liburan kali ini saya mau berdua sama Andin, jadi kamu nggak perlu di sini.
Oke, Abdullah Randy.
Ya, baik kalau gitu, Pak.
Saya izin telepon Bu Rosa dulu sebentar ya, Pak.
Buat apa? Gak usah. Nanti malah cemas mama saya, gak usah.
Iya Pak, karena tadi Bu Rosa sempat telepon saya.
Bu Rosa menanyakan kondisi Bapak.
Dan saya menjelaskan apa adanya, Pak.
Gini loh Mas, Mama tuh khawatir sama kita berdua, takutnya ada apa-apa.
Tapi mungkin gak enak telepon kita, akhirnya dia telepon penjaga villa.
Dan kebetulan pas telepon penjaga villa, kejadian pas kamu lagi pingsan.
Ya ampun, mama kenapa pakai telepon sih?
Namanya juga khawatir, insting.
Cuman kan kalau kayak begini mama cemas di rumah.
Saya malah mikirin kondisi kudanya. Nggak apa-apa kan kudanya?
Kok kamu jadi mikirin kuda sih, Mas? Kamu ngapain lagi?
Ya nggak apa-apa, cuman kan saya khawatir aja sama kudanya, takutnya kudanya trauma.
Nanti kalau saya mau naik lagi, kudanya nggak mau sama saya.
Ya nggak usah naik-naik lagi lah. Nanti mau jatuh lagi.
Ya nggak jatuh lagi lah.
Udah gak usah, itu udah baik-baik aja kok.
Kudanya sudah kembali lagi kok, Pak.
Ke kandangnya, sudah aman.
Tapi menurut saya harusnya Bapak khawatir dengan kondisi Bapak.
Kenapa pada khawatir sama saya sih?
Kelihatannya saya gimana sekarang?
Saya gimana kelihatannya?
Ya baik, Mas.
Kamu baik-baik aja.
Ya udah, nggak usah khawatir sama saya.
Kalau saya nggak perintahkan ke sini, jangan ke sini.
Agak ngeri-ngeri juga nih mau masuk.
Ya udah deh ah.
Gue harus berani.
Gue kan pengen ngecek kondisinya Pak Riza juga.
Ya masa gue harus pulang lagi sih?
Jauh-jauh kemari.
Yaudah deh ah.
Mau diusir, mau enggak terserah deh ya.
Belum juga diketok.
Ibunya Pak Rija udah keluar.
Mau maju kagak bisa, mau mundur.
Maksud hati pengen kabur.
Tapi gue malah jadi diem di tempat.
Aduh, gimana ya?
Ngapain kamu ke sini, Mir?
Kok gue kagak disuruh masuk ya?
Mau berdiri terus di situ?
Saya kan belum dipersilakan masuk sama ibu.
Gak sopan, Bu.
Deg-degan banget gue nih.
Ngapain berdiri aja?
Belum disuruh duduk kan, Bu?
Kenapa duduknya begitu?
Memang kursinya nggak enak?
Ya udah, ngomong.
Kan
Gak apa apa, Bu.
Saya itu nggak bermaksud, Bu, buat bohong sama ibu.
Kenapa kamu dan Rija tega ngebohongin ibu?
Memang Riza gak cukup baik buat kamu?
Makanya kamu hanya mau pura-pura pacaran sama dia.
Kamu juga ngebohong karena kesian sama Rija yang mau dijodohin.
Bukan, Bu, bukan.
Padahal ibu tuh udah percaya dan sayang sama kamu.
Ibu udah sayang sama Mirna.
Udah percaya sama Mirna.
Bahkan ibu sudah bisa terima kamu yang sudah pernah menikah.
Dan yang pernah dipenjara juga kan.
Ibu tahu masa lalu saya, Bu?
Tapi ibu tidak mempermasalahkan masalah itu, Mir.
Karena ibu udah sayang sama kamu.
Tapi malah kalian mengecewakan ibu.
Daripada cuma dikasih harapan palsu.
Bakal punya mantu kamu.
Kamu kenapa sih?
Kamu tadi pingsan.
Ya kan saya nggak kenapa-napa.
Nih, sakit nggak?
Kepalanya sakit nggak?
Itu luka loh, Mas.
Ke rumah sakit yuk.
Jangan gitu, kenapa sih?
Agak sakit sih.
Tapi jangan kayak gitu dong.
Jangan bercanda kayak gitu.
Nggak usah panik.
Karena saya tahu kalau saya panik.
Kamu pasti lebih panik.
Saya sehat.
kamu tuh aneh
Ya aneh aja.
Ya kenapanya aneh?
Kamu nggak ngerasa kamu aneh?
Tadi aku mau masak.
Bahan-bahannya nggak ada.
Handphone aku jatuh.
Aku juga nggak tahu jatuh kenapa.
Perasaan aku gak enak.
Kamu yang jatuh.
Terus aku nggak bisa mesen.
Terus gimana dong?
Kamu.
Kamu gak sabaran jadi orang.
Ya udah. Oke. Mau ngapain?
Mau pesan makanan?
Ya, saya mau makannya tuh makanan yang spesial.
Kita beli bahan-bahannya aja, kita masak.
Ya udah, oke. Ntar aku yang masak.
Kamu juga baru bisa masak mie.
Jadinya ngerasa sok tahu.
Perasaan aku jadi gak enak ya.
Saya masak sendiri di pulau.
Oh iya juga sih.
Baiklah, yaudah, terserah aku ikut kamu aja deh.
Meskipun masih mentah.
Saya telepon mama dulu sebentar ya.
Alhamdulillah baik-baik aja, Ma.
Katanya kamu jatuh dari kuda.
Gimana, kamu baik-baik saja?
Ini mama doain saya nggak baik-baik aja atau gimana?
Enggak, bukan gitu, Al.
Mama tahu kebiasaan kamu.
Kamu tuh selalu menutupi keadaan supaya mama gak khawatir.
Tapi alhamdulillah saya baik-baik aja kok, Ma.
Ya juga sih, tapi beneran kamu gak apa-apa ya?
Aduh, mama khawatir sekali.
Ini mama udah mau on the way ke villa sih nyusulin kamu.
Mau lihat keadaan kamu.
Gak usah, Ma, gak usah ke sini, saya nggak apa-apa beneran.
Beneran Mama, saya baik-baik aja.
Ya udah, kalau gitu mama istirahat aja di rumah ya.
Yaudah kalau gitu mama gak jadi ke villa.
Terus kamu sama Andin oke ya?
Baik baik aja di sana ya.
Saya baik, Andin juga baik.
Ya udah kalau gitu mama lega denger ya.
Loh, kok kamu keluar?
Aku mau ke rumah sakit mau ngambil hasil lab kamu.
Ngapain? Udah kamu istirahat aja.
Bosen aku tiduran terus di kamar.
Kamu kan masih lemas, udah istirahat aja ya, nggak usah ikut ya.
Justru itu aku harus ikut supaya aku juga jadi bisa menghirup udara.
Terus biar nggak bosen, jadi bisa sekalian jalan-jalan kan?
Yaudah kalau kamu.
Mau menghirup udara segar, kamu bosan di rumah, ya udah kamu ikut aja.
Tapi nanti pas di rumah sakit kamu tunggu di mobil aja ya.
Biar aku yang ambil dalamnya.
Berangkat sekarang, kamu ada yang mau diambil lagi nggak?
Mau begini aja?
Eh, Mbak Bella.
Ah, Mbak Bella.
Ada apa, Mbak? Kok tumben telepon Tante?
Oh iya, tadi tante itu titip masakan buat Mbak Bella. Udah terima belum?
Udah kok, Tante. Terima kasih banyak ya, Tante.
Pastinya dong, karena aku selalu suka sama semua masakan tante.
Masakan tante selalu enak.
Dan aku juga mau makasih banyak buat puisi yang tante tulis.
So sweet banget ya Tante kata-katanya.
Ini pasti dulu Om suka ngegombalin tante pakai puisi-puisi kayak gini ya.
Yah, ketahuan deh kalau puisinya mama yang buat, Ren.
Aku beneran suka loh, Tante, sama puisi yang Tante tulis.
Tante bener-bener gemes sama Randy.
Randy itu kan orangnya nggak romantis.
Jadi tante bergerak aja.
Soalnya tante itu sayang sekali sama Mbak Bella.
Tante takut kehilangan Mbak.
Apalagi waktu ada Bu Chandra itu.
Tante tuh bener-bener takut, Mbak.
Tante ngerasa insecure aja.
Karena tante ngerasa ya Randy kan beda sama Pak Nino gitu, Mbak.
Tante, makasih ya.
Selama ini Tante udah sayang banget sama Bella.
Udah baik banget.
Makasih juga Tante sudah melakukan semua usaha-usaha ini.
Karena kan tante yang paling semangat deketin aku sama Adi.
Ya, semoga aja.
Harapan kita menjadi satu adalah harapan yang terbaik ya, Tante. Kita.
Kita serahin aja semuanya kepada Allah.
Karena jujur aku juga sayang banget sama Tante Mayang.
Aku juga berharap mungkin suatu hari nanti kita bisa jadi satu keluarga.
Mbak, beneran ini, beneran tante nanti jadi mertuanya Mbak Bella, beneran.
Mbak, kok ketawa aja sih jawabnya?
Apa Tante salah ya bicaranya?
Enggak sayang, enggak salah kok Tante.
Amin, amin. Semoga aja tante yang terbaik, kita nggak tahu ya.
Loh, emangnya Mbak Bella nggak mau jadi menantu tante?
Iya, Tante Mayang kenapa sih mulai?
Masih lemes nggak?
Tadi kan harusnya kamu di rumah aja.
Nggak usah ikut.
Iya, aku gak apa-apa kok.
Kamu dingin, aku matiin aja sih ya.
Enakan, udah sehat.
Aku pengen deh.
Pergi umroh berdua sama kamu.
Niat yang bagus itu insya Allah.
Diridoin sama Allah ya.
Diijabah sama Allah.
Jadi kita bisa umroh sama-sama.
Yang penting kamu sekarang sehat dulu ya.
Kamu gak sakit.
Yang lama sama kamu di sana.
Emang mulut aku kekunci apa?
Di depan Ka'bah.
Terus Allah ngedengerin semua obrolan kita.
Tadi aku kira kamu gak mau ngomong sama aku lama lama di sini.
Yeay, udah datang.
Sini, aku yang masakin.
Ih, kok minggir sih?
Apa sih, Mas?
Aduh, ribet deh.
Kalau misalkan bukan aku yang masak.
Udah duduk manis di sini.
Gak usah banyak komplain.
Saya juga nggak percaya.
Tapi saya mau belajar masak.
Saya masakin buat kamu.
Gaya-gaya mau masak.
Padahal kan habis jatuh.
Itu kira-kira makanannya bisa dimakan nggak ya?
Aduh, gimana ini?
Kalau dia lapar, aku lapar.
Terus makannya nggak bisa dimakan.
Oke, bahan-bahannya udah semua.

Semua kan bisa dipelajari ya.
Apalagi sekarang ada.
Nah, video cara memasak.
Semua jadi lebih mudah kalau begini.
semua jadi lebih mudah loh begini
semua jadi lebih mudah loh begini
semua jadi lebih mudah loh begini
semua jadi lebih mudah loh begini
Masak apa ya dia?
Aku jadi penasaran ini.
Gak usah, gak usah.
Ngapain sih ke sini?
Udah mendingan kamu ke kamar sekarang.
Tapi nggak usah menor-menor dandannya.
Kita bakalan dinner habis ini.
Mendingan kamu ke kamar mandi.
Aku gak salah dengar.
Enggak, salah dengar kamu.
Aku kan gak budek.
Aku ke sana ya.
Udah mending kamu sekarang mandi.
Ambil gaun yang cantik.
Kamu pakai, tapi dandannya nggak usah menor.
Anggap aja nanti malam kita mau dinner.
Udah malam, makanan tersedia semua.
Gak usah lihat-lihat.
Gak usah lihat-lihat.
udah langsung ke kamar
Aku penasaran kamu tuh masak apa. Langsung ke kamar.
Udah masuk kamar.
Gak usah lihat-lihat deh.
Gak usah liat masuk kamar.
Nggak ada bau masakannya ya?
Masak apa dia?
Udah buruan siap-siap sana.
Aku yang ambil hasil labnya.
Halo, masalah apa?
Ma, bentar bentar, Ma.
mama tunggu sini bentar ya
Astagfirullahaladzim.
Aku ingin lihat lebih dulu hasil labnya.
Sebelum papa dan semuanya lihat.
Feeling aku kok gak enak ya?
Aku merasa ada sesuatu dari diri aku.
Ya kan harusnya sudah sampai pengiriman kopinya.
Gini deh, coba kamu tolong kamu cek.
Harusnya sampainya dari kemarin ini.
Sampai gak ada kopi sama sekali.
Yang dari Sulawesi udah?
Belum juga. Astagfirullahaladzim.
Baik, silakan ditunggu di sebelah sana.
Semoga papa gak segera ke sini.
Jadi aku bisa lihat duluan hasilnya.
Supaya aku bisa mempersiapkan semuanya.
Ya Allah, aku takut.
Tapi aku lebih gak ingin Papa dan Elsa jadi cemas karena penyakit aku nantinya.
Jadi aku harus tahu lebih dulu.
Tolong Pak ya, sesegera mungkin Pak ya.
Hari ini, Pak, ya.
Terima kasih, Pak.
loh mama kemana
Ini mama udah di.
Udah di tempat lab lagi nunggu hasilnya.
Tadi aku lihat kan.
Papa lagi sibuk teleponan, jadi.
Ya udah aku pelan-pelan jalan ke sini untuk ngambil hasilnya.
Enggak, urusan papa soal kopinya udah selesai.
Iya, nggak apa-apa kok, ini juga sebentar lagi udah mau selesai.
Udah, kamu tunggu di sana aja ya.
Mama nih gimana, suruh tunggu di mobil malah jalan lagi.
Karena suka keras juga sih.
Ini hasil labnya, Bu.
terima kasih banyak ya
Ya Allah, apa hasilnya ya?
Semoga aku baik-baik saja ya Allah.
Kamu ngapain duluan ke sini sih?
Aku kan minta kamu tunggu di mobil.
Aku mau buru-buru lihat hasilnya aja.
Terus tadi kan kamu juga lagi sibuk teleponan.
Aku mau lihat duluan.
Aku lihat dulu, nanti kalau aku udah selesai baru kamu lihat ya.
Kita lihat sama-sama aja.
Udah sini.
Ya aku dulu.
Sama-sama aja kan gak apa-apa.
Yuk, kita buka sama-sama ya.
Pesawatnya bisa terbang.
Wah, kok mobilnya bisa terbang sih?
Ih, ya ampun.
Lagi asik mainan berdua nih, Bu.
Oh, bisa terbang.
Udah jagain adik Askara.
Ditinggal Miss Kiki sebentar.
Pintar sekali ya.
Kamu duduk di sini.
Terus kamu udah gak
Sedih-sedih lagi kan? Udah happy kan?
Sana Al juga udah baik-baik aja.
Rena juga udah happy happy.
Kalau sesuatu terjadi sama.
Seperti kayak ngerasa gitu ikatan batinnya tuh.
Luar biasa sekali ya mereka.
Papa di sana tuh mendapat sedikit musibah.
Tapi udah gak kenapa-napa.
Udah baik baik aja kok.
Udah diperiksa sama dokter dan.
Tuh buktinya Rena udah bisa ketawa lagi.
Berarti tandanya udah aman aman aja kan?
Padahal tadi Askara.
Sempet nangis ya, Kak, ya, sebentar.
Pas Miss Kiki dateng.
Udah diem deh.
Askara nangis tuh juga pas.
Pada saat Al jatuh itu ya.
Tapi ya everything.
Sudah berjalan dengan baik.
Semuanya baik-baik aja. Udah ceria.
Lagi tandanya papanya udah nggak.
Semuanya baik baik aja deh.
Karena kan kita di rumah juga.
Khawatir ya kalau sesuatu terjadi sama.
Didoain ya Kakak Rena ya.
Gak ada yang gangguin.

Ibunya Pak Rija diem dieman kayak gini.
Gue duduk lama-lama di mari ya?
Nengok Riza nggak, Bu, sebentar?
Mending gak usah.
Kamu pulang aja deh.
Udah malam juga.
Duduk, duduk, duduk, duduk, duduk.
Ini aku bawain makanan buat Mas Riza.
Permisi pulang ya, Bu, ya.
Katanya Bapak sakit ya?
Waalaikumsalam.
Lagi-lagi gue ngerasain sakitnya patah hati.
Ibu jangan capek-capek ya.
Ini makanan buat Mas Riza.
Tinggal ganti baju terus dandan.
Masakannya jadi nggak ya?
Udah lapar lagi.
Harusnya tadi tuh mesen online aja.
Nggak perlu harus nunggu.
Mending kalau jadi, kalau enggak makanannya gimana?
Nanti ujung-ujungnya pesan online lagi.
Saya nggak denger tadi di situ.
Kok belum ganti baju? Masih pakai baju ini?
Apalagi aku dandan, habis itu ganti baju.
Masih ada yang aneh-aneh.
Tungguin makanannya ya, sebentar lagi matang.
Udah mau mateng.
Nggak matang-matang ya? Ya tunggu, kamu ganti baju.
Nanti kamu turun juga udah selesai. Ganti baju.